Ingin mengajak anak ke kafe atau restoran? Nah, sekarang banyak sekali tempat makan yang
Memiliki konsep ramah anak. Saya akan mengajak Anda untuk melihat menu.
Apa saja yang ditawarkan untuk si buah hati? Mari ikut saya.
Pernak-pernik bayi dan anak-anak langsung menyambut kedatangan saya.
Bubba and Bum menjadi tempat pertama yang saya datangi. Dekorasi ruangan yang lucu lengkap.
Dengan area bermain tentu saja menarik perhatian si kecil. Makanan yang ditawarkan berjenis alami.
Tidak mengandung MSG atau pengawet, sehingga aman bagi si buah hati.
Menu yang ditawarkan pun beragam. Orang tua yang menunggu anaknya bermain bisa sambil mencicipi.
Makanan ini loh. Buba and Bum merupakan one stop solution bagi orang tua dan anak.
Tempat ini menawarkan kelas bagi ibu hamil, yoga anak, kelas sensori, bahkan menjual produk-produk.
Bayi dan anak. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.